Antrean kendaraan serta Sivitas Akademika Institut Teknologi Bandung ITB.
Nampak mulai meramaikan kembali kampus Jalan Ganesha Bandung pada Senin pagi.
Melalui serangkaian protokol kesehatan.
Seperti pengecekan suhu tubuh dan cek aplikasi khusus karyawan dan mahasiswa ITB.
Mereka pun baru bisa memasuki lingkungan kampus.
Senin ini, Rektor ITB Reini Dewi Rahadikusuma secara resmi
Membuka kembali kegiatan perkuliahan.
Tentunya dengan menjalankan protokol kesehatan yang ketat.
Menurut Wakil Rektor Bidang Akademik Jaka Sembiring,
ITB memprioritaskan sivitas akademika yang sudah mendapat vaksinasi COVID-19.
Yang berdasarkan hasil survei sekitar sebulan lalu sudah mencapai 70%.
Selain itu, pihaknya juga telah membuat panduan kuliah tatap muka.
Yang ditujukan bagi sivitas akademika termasuk orang tua atau wali mahasiswa.
Menurut Jaka, pada semester baru ini,
ITB memprioritaskan kegiatan praktikum.
Workshop, atau kuliah lapangan.
Sementara PTM pun belum bisa diselenggarakan semua fakultas secara serentak.
Pertama kita mendapat masukan dari prodi.
Karena mereka yang tahu itu.
Oh, ini angkatan yang sekian ini yang harus mendesak ini.
Untuk praktikumnya atau studionya atau kuliah lapangannya.
Kalau lihat dari segi prokes yang disediakan ITB,
Menurut saya itu sudah lumayan ketat.
Karena pertama, syarat pertama itu kita harus sudah vaksin.
Kemudian kita harus isi namanya AMARI.
Itu salah satu prokes yang dibuat oleh ITB.
Jadi kita ngisi form untuk masuknya kapan sampai keluarnya kapan.
Dan itu diisi secara berkala.
Pihak Rektorat ITB menambahkan bahwa kondisi pandemi COVID-19 sekarang ini sangat dinamis.
Jika kondisi memburuk,
Kegiatan perkuliahan tatap muka dapat sewaktu-waktu dihentikan.
Ruli Rohimat, Bandung, Jawa Barat.